Sikap terbuka ditunjukkan Selvin dan suaminya.
Selvin terjangkit virus HIV/AIDS karena menjadi pengguna narkoba suntik.
Selvin tidak ingin hidup dengan stigma, karena itu ia memilih tidak merahasiakan apa yang dialaminya.
Di rumah sempit miliknya, ia hidup bahagia dengan suami yang juga Oda dan seorang anak kandung yang negatif HIV AIDS.
Teman-teman juga harusnya udah mulai terbuka.
Banyak kok di luar sana ODHA-ODHA yang sudah notabene mereka sehat, mereka bisa biasa aja, cuma.
Bedanya cuma ada virus dalam tubuhnya gitu aja kok, nggak ada bedanya sama orang pada umumnya.
Mereka juga bisa mencapai sukses, mencapai mimpinya. Yang penting kita punya mimpi ya.
Mewujudkan mimpi, menikah dan memiliki anak yang sehat menjadi penyemangat hidup Selvin.
Dengan membuka diri ke masyarakat, ia ingin mengedukasi anaknya agar mengetahui apa yang dialami orang tuanya.
Ia tidak ingin anaknya termakan stigma.
Ya tadi umur anak saya masih 6 tahun, masih sulit lah untuk memberitahu yang bagaimana secara detail HIV itu bagaimana.
Cuman dari sejak dini itu sudah saya beritahukan bahwa saya minum obat tiap hari, suami saya minum obat tiap hari.
Bahkan anak saya malah mengingatkan kalau jamnya saya minum obat, suami saya minum obat, ini mah, Mi minum obat supaya nggak sakit.
Bagi Selvin, Oda pun berhak hidup bahagia.
Misalnya orang awam yang memang nggak tahu itu saya masih ini sih.
Tapi kalau di tahun-tahun sekarang orang masih menstigma, masih mendiskriminasi.
Itu berarti orang yang kurang wawasan, nggak open minded.
Jadi mereka nggak pengen tahu atau bahkan mereka nggak peduli.
Angga, satu dari sedikit Oda yang berani membuka diri.
Baginya, terus menyembunyikan apa yang ia alami semakin membuat hidupnya terpuruk karena stigma.
Yang membunuh orang ODHA itu sebenarnya selain dari penyakit penyerta atau infeksi oportunistik yang lain.
Dan juga dari stigma orang-orang yang ada di sekitar.
Dari terpuruk karena menjadi bahan hujatan, Angga kini menjadi relawan yang membantu Oda untuk mendapatkan akses layanan kesehatan.
Ia ingin menemani dan memberikan dukungan kepada Oda yang lain agar semangat menjalani hidup.
Hal itulah yang dulu tidak ia dapatkan dari orang-orang di sekitarnya.
Sehingga membuatnya nyaris bunuh diri.
Itu menjadi pukulan ya sama keluarga saya.
Sampai om saya waktu itu yang datang jenguk saya ngomong pribadi secara langsung di hadapan saya.
Ngomong seperti itu.
Ya udah deh, kalau misalnya keluarga saya nggak menerima atau mungkin ini sudah jalan hidup saya.
Ya udah mungkin.
Saya akan benar katanya Mas tadi, mungkin bunuh diri atau gimana.
Tapi yang menjadi semangat waktu itu, saya harus sehat lagi.
Saya harus sehat lagi, saya harus tunjukkan sama keluarga saya bahwa saya bisa sehat.
Bisa kembali beraktivitas dan bisa kembali kerja.
Ketika banyak ODHA yang membuka diri, mereka berharap masyarakat juga melakukan hal yang sama.
Tidak memberikan stigma dan memberikan kesempatan mereka untuk hidup.
Sebagaimana manusia pada umumnya.
Miftah Farid, Didin Iswandani.